Timnas Indonesia membuka Piala AFF U19 dengan hasil yang positif.
Menghadapi Laos, Egy Maulana Vikri dan kawan-kawan menang tipis 1-0.
Gol kemenangan Indonesia dicetak oleh Witan Sulaeman pada menit ke-30.
Walau banyak menciptakan peluang, namun Indonesia gagal menambah keunggulan.
Selanjutnya, Indonesia akan menghadapi Singapura Selasa 3 Juli besok.
Terkait kemenangan atas Laos, pelatih Timnas Indonesia U19 Indra Syafri mengakui jika lini depan timnya masih memiliki banyak kekurangan.
Tapi finishing kita harus banyak belajar dari situasi kalau orang main deep defense kayak gitu, bagaimana sih saya udah kasih banyak solusi ke mereka bisa main melebar dan melakukan tendangan ke gawang dan semua dari lakuin.